Ricky ini benar-benar bikin masalah ya.
Gak bisa apa bikin hidup gue tenang.
Bahkan saat dia udah di penjara sekalipun.
Apa gue temuin aja ya?
Kalau mamanya udah sembuh.
Kita rayain rame rame lagi di rumah ya.
Sekarang kamu sama oma dulu.
Udah, bobo lagi.
Tidur lagi ada oma di sini. Pak Randy, maaf Pak.
Sepertinya mobil itu.
Sengaja mengejar motor Pak Al.
Semua gak kenapa-napa, Pak.
Wah, ini orang nekat juga nih.
Saya tambah kecepatannya.
Sepertinya mobil dan motor tadi.
Diperintahkan oleh orang yang sama.
Saya juga duga kayak begitu.
Itu yang belum kita prediksikan tadi kan.
Dan kita harus lebih hati-hati lagi, Pak.
Karena mereka bisa senekat itu.
Dan kita nggak tahu siapa yang sebenarnya mereka incar.
Kalau begitu mulai sekarang.
Kita harus perketat penjagaan.
Riza, tolong kamu perketat lagi rumah Pondok Pelita.
Bersama anak buah kamu ya.
Satu lagi, Za.
Saya minta ke mana pun keluarga saya atau Reina pergi.
Kamu yang jaga ya.
Tadi kaca mobilnya sudah saya pecahkan.
Dan seperti yang abang bilang.
Kali ini dia takkan tinggal diam.
Pasti sekarang dia udah kebakaran jenggot.
Tidur udah gak bisa nyenyak.
Dan makan pun udah gak bisa terasa enak.
Gua.
Nggak bisa baca rencananya.
Kalau rencana dia berjalan.
Rencana kita juga harus pasti berjalan.
Kalau kita susah untuk dapatin Elsa.
Anak dan bininya.
Kita sikat juga.
Supaya Aldebaran Alfahri.
Memberikan Elsa pada kita.
Kerjaan kita bisa ringan.
Kita pakai tangan Aldebaran.
Untuk dapatin Elsa.
Anak dan bininya.
Tidak bisa selamat.
Sebenarnya yang diteror itu.
Kayaknya bukan aku.
Atau keluarga kita deh, Ma.
Kayaknya ini mau neror Aldebaran, mah.
Dan peneror ini tahu.
Kalau kita ada di luar.
Makanya kita yang kena.
Kamu kok masih bisa kepikiran?
Bikin masalah ya. Nggak bisa apa.
Bikin hidup gue tenang.
Bahkan saat dia udah di penjara sekalipun.
Tuh, masih jam segini.
Mirna udah hebat banget nyiapin ini semua.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Silahkan duduk duduk.
Kamu makan makan.
Kamu bilang kamu kesiangan.
Tapi ini sudah lengkap semuanya, siapa yang masak ya?
Ini masih pagi udah ready.
Terus kamu kesiangan.
Kamu gak usah pura-pura.
Kamu hebat sekali.
Bu, beneran, Bu.
Saya makanya langsung buru-buru ke sini karena kesiangan.
Ini siapa yang nyiapin ya?
Saya nggak masak juga loh.
Selamat pagi semuanya. Ya ampun, Kiki.
ya ampun kak
Aduh, Miss Kikiku sudah kembali.
Jadi kamu yang nyiapin ini semua.
Kiki udah pulang.
Gue butuh lu.
Kiki juga kangen sama kamu sayang.
Gimana kabar ibu, kabar di kampung semuanya?
Ibu, alhamdulillah udah baikan.
Ternyata kemarin itu ibu sakit tipes, kecapean.
Terus sempat dibawa ke rumah sakit itu, Bu.
Pas keadaan udah membaik.
Kiki langsung buru-buru deh balik ke sini.
Terus Miss Kiki nyampainya subuh.
Nah, habis itu Miss Kiki langsung masak deh daripada nggak bisa tidur.
Aduh. Udah gitu ngeliat Mbak Mirna juga tidur kayaknya.
Lelap banget, Bu.
Yaudah lagi aja yang turun tangan.
akhirnya mirna udah ready pagi pagi luar biasa sekali
Untung lu udah balik ya, Ki.
Itu bener-bener butuh yang namanya cara pemikiran seorang Miss Kiki.
Berarti bener feeling Kiki.
Kiki juga kepikiran ibu.
Soalnya kan Mbak Andin kan dirawat di rumah sakit.
Askara masih sama omanya aman.
Kalau sama kamu kan Askara jumpalitan.
Kita kasih ke ibu aja.
Daripada terlambat sekolah, Rena sarapan dulu.
Ya, makan, makan, makan yuk.
By the way, Mirna sekarang suka bengong loh, Ki. Enggak, Ki.
Iya, terima kasih.
Oh ya, Sus.
Hari ini ada acara kan? Oh.
Itu, Bu, persiapan acara Parents Day. Oh. Iya.
Hari ini tuh ada latihannya dulu.
Ya tetep aja ma.
Nggak bisa, tetap harus kita.
Aku berangkat ke kantor ya.
Aku sebenarnya ngeri sih.
Cuma ya kalau nggak ke kantor kan nanti aku dipecat gimana?
Iya, jangan sampai kejadian kemarin keulang lagi ya.
Lagian gue itu mau selidikin soal email kantor ke Nino.
Kenapa gue gak ikut?
Apa mau Papa antar aja kamu ke kantor?
Nggak usah, Pa.
Kayaknya taksi onlineku juga udah datang.
Aku berangkat ya, Pa.
sedikit mau swadah ya sayang